Sejak pandemi, jumlah pesepeda yang lalu lalang di jalanan ibu kota semakin banyak.
Untuk itu, pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah beberapa kali melakukan modifikasi pada jalur sepeda di kawasan Jalan Jenderal Sudirman agar lebih nyaman digunakan para pesepeda.
Namun tetap saja ada sejumlah pengendara kendaraan bermotor yang menerobos masuk.
Padahal jalur sepeda sudah dipasang rambu, bahkan dijaga petugas Dinas Perhubungan.
Tidak hanya sepeda motor, seorang pengendara mobil mewah pun juga sempat terekam masuk jalur sepeda yang sempat viral di media sosial. Kalau untuk sementara waktu ini, kita hanya memberikan sanksi ataupun sosialisasian sementara. Karena untuk jalur permanen ini baru diresmikan beberapa minggu yang lalu lah.
Bukan hanya pengendara kendaraan bermotor yang melanggar aturan jalur sepeda.
Pesepeda juga terlihat keluar jalur sepeda masuk ke jalan raya meski sudah tersedia jalur yang aman bagi mereka.
Terkait hal ini, pemerintah Provinsi DKI Jakarta berharap masyarakat disiplin menggunakan jalurnya masing-masing, baik pengendara kendaraan bermotor, pesepeda, maupun pejalan kaki.
Jika jalur sepeda permanen di Jalan Jenderal Sudirman sudah rampung dikerjakan, maka para sepeda harus menyadari bahwa mereka tidak lagi boleh masuk ke jalanan jalur kendaraan bermotor.
Karena sesuai dengan Undang-Undang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan, jika sudah tersedia jalur sepeda, maka para pesepeda yang masuk ke jalan raya dapat dikenakan sanksi pidana maksimal 15 hari atau sanksi denda sebesar Rp100.000.
Arya Dipatama, Maranatha Tampubolon.